Pandemi COVID-19 telah mengubah perilaku masyarakat bekerja dan belajar dari rumah ataupun luar rumah.
Menuntut kecepatan dan stabilnya jaringan internet untuk menyelesaikan beragam aktivitas dari sebuah gawai.
Operator telekomunikasi XL Axiata mengembangkan konvergensi layanan untuk memenuhi kebutuhan konsumen tersebut.
Perubahan perilaku di era kenormalan baru inilah yang diambil oleh XL Axiata dalam mengembangkan konvergensi layanan.
Bekerja sama dengan penyedia layanan bukan lagi hanya pada suara.
Melainkan internet rumah, layanan over the top atau OTT, video, hingga konten lainnya seperti aplikasi.
Juni 2021 lalu, XL Axiata meluncurkan produk terbarunya bernama XL1.
XL1 merupakan layanan internet rumah super cepat dan tanpa batas dan kuota seluler.
Yang bisa digunakan oleh seluruh anggota keluarga dalam satu tagihan.
Selain lebih hemat, konvergensi layanan ini membuat pengguna lebih mudah untuk mengatur semua kebutuhan internet keluarga.
Hanya melalui satu aplikasi MyXL yang tersedia di Google Play Store dan Apple Store.
Immediately, very high quality, high performance broadband to the home became as essential as having electricity and water. Right?
And this is what XL Saato is trying to do.
To adjust to the changing needs of the consumer and delivering high quality telecommunication services to the
Home. It brings together all these services into one package and gives it to the customer.
melalui satu bil dengan kualitas yang sangat tinggi
konferensi baru di indonesia saya menjawab pertanyaan anda dengan cara yang berbeda
Convergence is new to Indonesia, right? So I'm answering your question in a different way.
jika anda pergi ke amerika serikat atau amerika serikat atau beberapa pasar matur atau singapura
It's a known product, it's a known service. So for us, what
What is important is educating our customers as well, because customers.
Are not in the habit of buying all services with one provider, right? So currently.
We are in the process of educating and bringing these customers on board. So we start.
With customers that are on our own fixed footprint.
I'm happy to say that the take-up has been very encouraging in that.
It is in line with what we have expected.
Layanan internet rumah super cepat hingga 1 GB per second ini.
Juga sudah termasuk kuota seluler besar yang dapat digunakan hingga 5 pengguna sekaligus.
Keunggulan ini yang membuat sebagian besar pelanggan yang sudah menikmati layanan XL Home.
Menaikkan langganannya ke XL1 Fiber karena kini mereka tidak perlu lagi membeli.
Paket data untuk ponsel masing-masing anggota keluarga.
Karena sudah termasuk dalam layanan XL.
Sebelumnya dengan XL Home hanya internet rumah saja.
Namun dengan XL1 Fiber mereka juga mendapatkan kuota HP bersama.
Jadi yang sebelumnya mereka harus membeli pulsa.
Satu-satu, beli kuota satu-satu untuk anggota keluarganya, sekarang tidak perlu lagi karena dengan adanya XL1 ini.
Pelanggan akan langsung mendapatkan kuota HP besar yang bisa digunakan hingga kelima anggota keluarga.
Gitu. Itu di luar Jawa. Jadi Makassar, Balikpapan, Banjarmasin, itulah kota-kota yang peningkatan.
Jadi memang luar Jawa itu justru sangat mengalami peningkatan untuk kebutuhan internet. Selain.
Konvergensi layanan jaringan internet, XL Axiata menegaskan dukungannya dalam mendukung transformasi.
Digital di Indonesia. Perusahaan terus membangun jaringan 4G di berbagai daerah terpencil seluruh
Indonesia demi kesetaraan distribusi akses internet cepat. Di sisi lain, XL Axiata juga.
Telah lulus uji kelayakan operasional untuk menyebarkan jaringan 5G. Sejauh ini, jaringan
JXL sudah tersedia di 9 lokasi pada 8 kota besar di Indonesia.